Ini sih namanya sudah jatuh tertimpa tangga.
Belum reda skandal yang menimpa, publik figur yang terlibat pun harus menerima hukuman pemboikotan oleh warga lini masa.
Yang tentunya berimbas pada pertaruhan karirnya.
Nah, budaya cancel culture ini syarat dengan industri hiburan di Korea Selatan.
Kami bahas bersama Michelle Hendra alias Michi Momo.
Ini Michi soalnya seminggu, hampir 2 minggu belakangan juga menghiasi timeline.
Karena baik sekali membagikan terjemahan ya dari banyak sekali artikel soal Kim Seon Ho.
Tapi Michi, kita akan ngomongin secara general cancel culture ya.
Seberapa pahit sih sebenarnya budaya cancel culture ini terhadap public figure di Korea Selatan?
Kenapa suara-suara di media sosial, di timeline ini sangat berkontribusi besar pada pemboikotan si artis tersebut?
Kalau ini mungkin aku secara garis besar aja ya.
Aku mungkin ceritain sedikit background yang agak berbeda dari industri hiburan di Korea dan juga industri hiburan di tempat lainnya.
Kalau misalkan di Korea itu emang rata-rata si artis ini tuh dibuat sebagai sosok yang sangat kayak perfect.
Terus kayak dia tuh dibuatnya tanpa flaw.
Jadi dibuatnya polos gitu lah.
Jadi kesempurnaan itulah yang dijual oleh.
Si agensi untuk mendapatkan brand-brand lainnya.
Jadinya tuh gak ada image yang dibuat untuk si artis ini yang nantinya cocok misalkan sama brand A, B, C gitu loh.
Nah, kalau misalnya soal cancel culture ini, ujungnya tuh ya karena itu, karena mereka pikir, oh, itu udah
Semuanya harus menjadi role model buat semua orang.
Jadi ketika mereka melakukan sesuatu yang salah, itu tuh langsung kayak di-cancel.
Especially kalau misalkan ada tindakan kriminal.
Atau mungkin ada pelecehan dan seterusnya.
Dan maksudnya K-netizen itu mungkin juga udah biasa dengan hal tersebut.
Jadi mereka peranannya lebih besar sekali.
Nah, soal cancel culture ini kan akhirnya berimbas atau berdampak ya pada karir si public figure atau artis sendiri.
Nah, kenapa kemudian budaya ini sebegitu menentukan padahal.
Kalau taruhlah ya.
Ini kan sekarang dramanya nih nggak kalah hot sama drama Korea yang dibintangin ya.
Belum tentu semuanya yang kita baca gitu.
Apalagi banyak banyak terjemahan-terjemahan yang mungkin aja slip gitu, miss gitu.
Jadi belum tentu semua beritanya itu benar.
Ya itu sebenarnya emang agak sedikit disayangkan sih.
Especially kan kalau misalnya ini.
Kalau aku sih lihat kalau misalkan cancel culture itu.
Kalau misalnya ditujukan kepada
Orang yang benar-benar berbuat kriminal.
I don't mind sih.
Karena sebenarnya di negara Korea sendiri tuh ada peraturan dari negara.
Ketika seseorang itu punya jejak kriminal itu nggak boleh masuk ke TV.
Tapi kalau gara-gara anda belum karena cuitan, mungkin postingan.
Terus tiba-tiba dia harus kayak kena karirnya sampai segitunya, agak disayangkan.
Cuman untungnya kalau misalnya beberapa kasus ada beberapa orang.
Kalau emang mereka.
Atau mungkin mereka.
Mungkin agensinya juga ngebantuin untuk clear namanya.
Itu sebenarnya masih bisa bounce back lagi gitu.
Untuk gimana ya?
Kan tadi aku bilang kan kalau artis-artis Korea itu dibuatnya tuh sebagai public yang perfect.
Jadi ketika ada sesuatu yang salah di hidup dia.
Barang reject gitu dianggapnya.
Jadi brand pun nggak mau nama mereka jatuh gara artis ini.
Jadi mereka mau nggak mau.
Terus kalau misalkan udah clear baru ntar mungkin dimunculin lagi gitu.
Dan mereka pun juga harus menanggung akibat dengan pembatalan atau pemutusan proyek.
Kemudian apa ya?
Keterlibatan mereka dalam misalnya brand ambassador.
Atau dalam produk-produk sebagai brand ambassador tertentu.
Itu pun juga mereka tahu konsekuensinya.
Dan itu memang terjadi di Korea Selatan.
Walaupun kita tahu cancel culture ini bukan cuma di Korea.
Di Amerika pun ini juga terjadi.
Iya, bener banget kalau misalkan soal penalti.
Itu tahu aku nih ya.
Jadi tergantung kamu kontraknya sama agensinya kayak gimana.
Jadi kalau misalnya kantor.
Kalau kontrak ketika artisnya juga kena masalah.
Itu company juga ada, maksudnya bakal ngebantu lah untuk kebayang berapa.
Jadi tergantung seberapa besar.
Kesalahan atau mungkin seberapa besar nilai dari penalti yang harus dibayar.
Nah, kalau yang si Kimono ini kejadiannya kemarin.
Itu orang sampai mikirin dia kira-kira penaltinya berapa.
Banyak kayak bawa bukti sih.
Si kontrak dia ini yang sisa satu tahunan lagi.
Itu kalau ada penalti.
Tangguhkan semuanya ke Kim Seon Ho.
Itu yang kayaknya buat orang-orang tuh jadi kayak gila banget.
Jadi pada bingung gitu kan.
Cuman sebenarnya emang belum konkret.
Kan nggak mungkin dia juga buka kayak screenshotan ininya kan, kontraknya.
Cuman pada bilang ini buat di Kim Seon Ho-nya. Gitu.
Nah, public figure atau artis yang terkena dampak cancel culture ini kan bukan Kim Seon Ho seorang diri.
Karena sebelumnya pun juga banyak yang terlibat skandal.
Akhirnya juga harus berimbas pada cancel culture.
Tapi beberapa pun juga bangkit atau reboundnya pun cepat.
Seberapa atau bagaimana sih kemudian si artis-artis atau public figure ini juga bisa kembali berkarir gitu?
Karena kalau mungkin yang sekarang kan orang pada mikirnya.
Ah, kita nggak bakal ngeliat Kim Seon Ho lagi.
Atau mungkin kita akan mungkin beberapa tahun ke depan itu akan nggak pernah ngelihat lagi dia di TV.
Atau mungkin juga di layar di industri hiburan?
Oke, jadi kalau misalkan untuk seorang artis.
Untuk rebound balik lagi.
Dia tuh tersandung skandal apa.
Biasanya kalau emang udah skandalnya parah banget.
Hubungan dengan kriminal.
Atau mungkin sebenarnya soal pajak juga gitu.
Jadi kalau misalkan ketahuan lari pajak juga itu langsung dianggap sama.
Korea tuh langsung kayak sampah negara lah intinya kayak gitu.
Jadi hal-hal tergantung seberapa levelnya kamu ini.
Skandalnya dan seberapa pintar kamu membawa diri dan juga membersihkan nama.
Jadi ada orang mungkin hiatusnya bisa kayak
Tahun sampai 6 tahun.
Tapi ada juga yang cepat.
Jadi gen itu tergantung dari ininya sih.
Level dari skandalnya. Oh, oke. Kalau mau tidak terlalu parah.
Jadi akan harusnya bisa.
Nah, kalau kita lihat cancel culture itu kan apa ya, pemboikotan gitu.
Karena kebanyakan dengan adanya persepsi.
Kamu melihat apakah budaya
Cancel culture ini bisa menjadi toxic nggak sih sebenarnya?
Aku ya menganggap kalau misalkan cancel culture itu kalau misalnya.
Ada baiknya juga lah.
Maksudnya walaupun kesannya kayak jahat banget.
Tapi kalau buat aku, kalau emang orang itu adalah seseorang yang nggak harus lagi ada di sosial media.
Itu kayaknya nggak apa-apa di cancel.
I think fine banget kalau mereka di cancel, nggak boleh kerja lagi di dunia entertainment misalnya gitu.
Tapi kalau misalnya si cancel culture ini.
Digunakan sama orang untuk menyerang dan juga kayak mungkin membully orang di sosial media.
Aku bilang itu udah toxic banget.
Karena ujung-ujungnya kan ya mereka tahu mereka salah.
Mereka udah dapet konsekuensinya.
Harus diserang lagi mentalnya dengan kata-kata yang mungkin seharusnya kamu even gak bakal tujuin ke siapa-siapa gitu loh.
Itu yang bagian toksiknya.
Tapi kalau bener-bener mungkin memfilter orang-orang yang bisa menjadi role model.
Itu nggak aku.
Gimana pun cancel culture ini kita nggak hanya mematok itu terjadi di Korea Selatan ya.
Karena di beberapa negara mungkin seperti di industri Hollywood pun itu juga terjadi ya.
Sampai kapan kamu akan membagikan Instastory dengan mentranslate semua drama Kim Seon Ho ini?
Semoga aja.
Selesai karena bener-bener kayak kalau misalkan ada update semua DM aku langsung meledak kayak.
Tapi semoga aja cepet kelar ya.
Soalnya kayaknya mulai postingannya udah mulai berpindah ke sorotannya ke agensinya.
Jadi aku masih menyimak nih. Iya.
Kok tiba-tiba Kim Seon Ho-nya udah di close case.
Tiba-tiba yang disorot si entertainmentnya.
Ada apakah di belakang itu?
Kita tunggu referensinya dari referensi story-nya Michi ya.
Karena itu juga gak kalah menarik supaya kita pantau setiap hari ada perkembangan apa.
Michi Momo sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected Korean Corner malam hari ini.